Setelah menetapkan ada dua tersangka, Komisi Pemberantasan Korupsi menggeledah empat tempat berbeda secara paralel.
Untuk menguak kasus suap pegawai pajak sebesar 1,9 miliar rupiah.
Empat lokasi penggeledahan serentak ini dilakukan KPK sejak Selasa malam hingga pukul 4 Rabu dini hari.
KPK mengaku membawa sejumlah dokumen dari hasil penggeledahan, di antaranya surat tagihan pajak.
Yang diduga berkaitan dengan dugaan transaksi suap penghapusan tagihan pajak senilai 78 miliar rupiah.
Tadi malam sampai dengan sekitar pukul 4 dini hari.
Penyidik KPK melakukan penggeledahan secara paralel di 4 lokasi.
Dan telah dilakukan penyitaan terhadap sejumlah dokumen, termasuk di antaranya adalah dokumen STP.
Yang diduga berkaitan dengan
Dugaan pemberian uang kemarin itu.